Ratusan personel kepolisian disiagakan untuk mengamankan jalannya sidang perdana tragedi Kanjuruhan di Pengadilan Negeri Surabaya Senin pagi, meski kelima terdakwa hadir secara daring.
Kelima terdakwa adalah Suko Sutrisno, Security Officer, Abdul Haris, panitia pelaksana Arema FC, Wahyu Setio, Bambang Sidik Ahmadi, dan Has Darmawan, anggota Polri.
Keamanan ketat diberlakukan di sekitar pengadilan serta membatasi pengunjung masuk ke ruang sidang.
Terima kasih kepada Aremania dan masyarakat Malang khususnya, serta teman-teman, bahwa sampai saat ini tadi pagi juga menyampaikan bahwa Aremania tidak akan hadir di proses persidangan pertama ini, bahkan mungkin ke depan.
Tak hanya di kawasan Pengadilan Negeri Surabaya, pengamanan juga dilakukan di tengah hingga batas kota Surabaya.
Seperti yang terlihat di Bundaran Waru, Surabaya.
Kepolisian gabungan dari Polda Jawa Timur dan
Polrestabes Surabaya melakukan penyekatan dan penjagaan di akses pintu masuk menuju kota Surabaya.
Hal ini dilakukan untuk menghalau kedatangan para supporter dari Arema FC dan Persebaya ke pengadilan negeri.
Tak hanya itu, penyekatan ini juga dilakukan untuk mengantisipasi resiko bentrok antar supporter.
Meski diminta tidak hadir, beberapa keluarga korban terlihat mendatangi pengadilan.
Mereka datang bersama-sama untuk mengawal persidangan dan saling menguatkan.
Keadilan ditegakkan, Pak, supaya kita orang kecil ini percaya lagi dengan keadilan.
Bukan karena uang, karena suap, Pak. Minta tolong, Pak, ya.
Sabtu siang, Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Mahfud MD menyatakan.
Harusnya sidang tragedi Kanjuruhan terbuka untuk umum.
Menurut Mahfud, siapa pun boleh mengikuti jalan sidang ini.
Namun, aturan atau mekanisme sidang kasus Kanjuruhan yang digelar di Pengadilan Negeri Surabaya Senin pagi.
Merupakan wewenang dari Majelis Hakim Pengadilan Negeri Surabaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.